Sementara itu, Menteri Keuangan menyatakan telah menyiapkan antisipasi untuk menghadapi peningkatan suku bunga acuan Bank Sentral Amerika Serikat, The Fed.
Sri Mulyani menyebut akan memperkuat ekonomi dalam negeri di bidang investasi.
Dari sisi konsumsi, pemerintah akan memelihara stabilitas harga dan nilai tukar.
Untuk kita, persiapannya adalah terus memperkuat ekonomi dalam negeri.
Sumber pertumbuhan ekonomi di dalam negeri akan terus diperkuat.
Apakah itu dalam bentuk investasi yang merupakan salah satu hal yang sangat penting.
Baik itu melalui investasi di dalam belanja pemerintah di bidang infrastruktur.
Maupun investasi dari swasta atau capital market yang harus terus dijaga dari sisi confidence maupun dari sisi optimismnya.